Wabarakatuh.
Direktur Utama PT Pegadaian Damar Latri Setiawan menjelaskan,
Selain laba, kinerja perseroan yang cukup baik pada semester 1 tahun 2023 juga.
Pada semester 1 2023 ini, perseroan juga berhasil menurunkan kredit macet.
Adapun secara keseluruhan, Pegadaian memiliki 22,84 juta nasabah yang tersebar di seluruh Indonesia.
Oleh karena itu, PT Pegadaian memberikan apresiasi kepada insan.
Media yang telah memberikan produk, kinerja, dan perkembangan perseroan secara baik ke masyarakat.
Alhamdulillah malam ini Pegadaian memberikan apresiasi kepada para insan media.
Karena para insan media ini telah memberitakan Pegadaian yang luar biasa.
Jadi perkembangan Pegadaian, kemudian produk-produk baru Pegadaian.
Kemudian kinerja perbedaan itu tersampaikan dengan baik dengan masyarakat.
Sehingga memberikan apresiasi dan harapan kami.
Dari Pegadaian, pemberitaan yang baik ini terus digencarkan ke depannya.
Dan ke depan tahun 2024 insya Allah kita akan mengadakan acara yang sama.
Dalam kesempatan tersebut, karya berjudul Menabung Emas Digital kian diminati.
Karya tim CNN Indonesia berhasil keluar sebagai juara 2 kategori media televisi.
Kalau saya lebih cerita ke transformasi Pegadaian.
Masih ingat nggak sih dulu ketika kakek nenek buyut kita dulu?
Menggadaikan kain atau menggadaikan perabot yang ada di rumah.
Nah, ternyata transformasi itu sekarang sudah dirasakan oleh kita-kita.
Generasi Z bahkan generasi milenial juga bisa merasakan era digitalnya.
Bagaimana tidak harus menggadaikan perabot yang ada di rumah.
Tapi menabung emas secara digital.
Itu ternyata juga bisa menjadi jaminan ketika kita membutuhkan dana darurat.
Untuk gambarnya kemarin sih yang menjadi tantangan untuk saya sebagai kameramen adalah.

Mengeluarkan dari sisi humanisnya itu menjadi cerita yang menarik untuk masyarakat.
Agar masyarakat sadar tentang menabung, investasi itu bagaimana gitu.
Dalam kesempatan yang sama,
Ketua Umum Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia sekaligus Dewan Juri Pegadaian Media Award.
Menambahkan 300 peserta mengirim karya jurnalistik terbaiknya dalam ajang kali ini.
Kualitas yang kemudian dihasilkan oleh para peserta sangat luar biasa.
Karena mereka kemudian bisa dengan mudah menyampaikan.
Apa yang kemudian ide-ide yang sebetulnya sih sangat ngawang-ngawang, sangat apa, sangat.
Kemudian bisa disampaikan kepada publik dengan sangat sederhana.
Terkait dengan bagaimana investasi di bidang emas untuk bisnis.
Sangat luar biasa banget.
Erick menambahkan tujuan IJTI bekerja sama dengan PT Pegadaian dalam Media Award kali ini adalah.
Untuk meningkatkan kualitas para jurnalis.